Ini cerita tentang kisah heroik para pelaut Bugis.
Tentang layar-layar perahu yang mengarungi penjuru samudera.
Tentang nasihat leluhur untuk mengembara, memecah ombak.

Desa Tanjung Bira, Kabupaten Bulukumba, Sulawesi Selatan.
Bunyi gergaji dan pahat kayu berpadu di sela ayunan tangan tukang-tukang perahu.
Bagi orang Bugis, pinisi bukan sekadar perahu untuk berlayar.
Lebih daripada itu, Pinisi adalah bagian dari adat dan penghormatan terhadap warisan nenek moyang.
Dalam tradisi Bugis, ada tiga golongan masyarakat.
Petani, pakaja atau nelayan, dan pelaut atau yang dikenal dengan sebutan pasompe.
Kentalnya jiwa bahari di dalam sanubari masyarakat Bugis kawasan pesisir.
Memberi andil bagi terciptanya perahu pinisi sejak abad ke-14.
Semenanjung Malaka, benua Australia, hingga Madagaskar adalah sepenggal saksi keperkasaan pelaut Bugis dengan pinisinya.
Bahkan Vancouver, Kanada juga pernah menjadi saksi tangguhnya perahu berlayar tujuh ini.
Ini. Makanya untuk menguji kelaki-lakian seseorang itu biasanya harus pergi dulu meninggalkan tanah Bugis. Ya. Di sana karena di laut ini adalah tempat menguji, menguji diri, menguji kesabaran, menguji ilmu.
Apakah kita menguasai ini tentang alam, menguasai tentang laut, dan menguasai tentang diri kita.
Karena di laut ini paling banyak ujian-ujian, cobaan-cobaan, tantangan-tantangan hidup.
Jiwa pelaut Bugis sudah mengakar dari raja pertama kerajaan Luwu, Sawerigading.
Tertulis dalam epos.
Ila Galigo, perahu raja yang disebut keturunan Dewata ini menjadi cikal bakal pinisi.
Dikisahkan, Saweri Gading yang tak bisa menikahi saudara kembarnya, Wetenri Abeng.
Akhirnya memutuskan berkelana hingga ke negeri Cina untuk melamar Wei Chudai, putri Raja Cina.
Kala itu, perahu Saweri Gading yang ingin kembali ke tanah kelahirannya dari negeri tirai bambu.
Terhempas gelombang di kawasan Bulukumba.
kumpulnya dikumpulkan oleh perahu yang berada di kawasan bulukumba
Di dalam perjalanan itu, kemudian karena melanggar sumpah yang pernah diucapkan.
Ikrar yang pernah diucapkan, maka terpecahlah perahunya di kawasan Bulukumba ini.
Sehingga perahu ini terbagi tiga, tiangnya dan layarnya ini ditemukan di Kampung Bira.
Kemudian badan perahu dan lunas ditemukan di Kampung Ara.
Kemudian sebagian dari badan perahu itu bagian depannya.
Itu ditemukan di Tanah Lemo.
Sehingga tiga kampung ini, Bira, Ara, dan Tanah Lemo.
Memiliki keahlian masing-masing di dalam pembuatan dan keberadaan perahu pinisi ini.
Di Bulukumba ada tiga wilayah yang menggantungkan hidup dari perahu.
Kampung Ara terkenal dengan keahliannya membuat perahu.
Kampung Lemo atau Beru.
Dianugerahi ketersediaan bahan baku kayu dan keahlian.
Menghaluskan perahu.
Sedangkan Bira terkenal akan keandalannya melayarkan perahu.
Kalau kita di sini itu memang pokok pencarian dan memang kita punya pokok kehidupan di sini.
Adalah pembikinan perahu.
Itu perahu perahu perahu pinisi atau perahu kapal atau dan lain-lain, itu masing-masing tipenya.
Jadi kita di sini menangani bukan saja pinisi.
Tetapi apa saja dia order yang kita cocok, itu yang kita bisa kerjakan.
Bagi masyarakat Ara dan Tanah Lemo,
Pesanan satu perahu pinisi artinya jaminan nafkah untuk keluarga sudah di tangan.
Karena harga satu perahu pinisi berkisar antara 100 juta hingga 1 miliar rupiah.
Tergantung detail perahu yang diinginkan.
Perahu bagi masyarakat Bugis pesisir ibarat kebutuhan sandang yang harus.
Ada.
Perahu adalah kaki mereka untuk mencari nafkah.
Nafkah.
Pinisi tak hanya memberikan kehidupan melalui pelayaran.
Proses pembuatan perahu kebanggaan tanah Bugis ini.
Juga menjadi berkah bagi masyarakat pesisir Bugis.

Bantilang atau tempat pembuatan pinisi berjajar di sepanjang bibir pantai yang menjadi sumber nafkah masyarakat.
Masyarakat Kampung Ara dan Tanah Lemo. Cermat mengukur dalam diam, membuat tiap jengkal.
Kayu agar presisi saat dipasang. Di sisi lain bantilan, seorang tukang potong.
karena bakat alam dan garis keturunanlah yang menentukan seorang anak bugis bisa menjadi pan rita lopi gelap
karena bakat alam dan garis keturunanlah yang menentukan seorang anak bugis bisa menjadi pan rita lopi
Karena bakat alam dan garis keturunanlah yang menentukan seorang anak Bugis bisa menjadi Panrita Lopi kelak.
Di dalam menjadi seorang panrita, khusus perahu ini.
Tidak saja ahli dalam memotong kayu, membuat perahu, tetapi sampai kepada mantra-mantra.
Aturan-aturan, syarat-syarat di dalam membuat perahu dan memilih kayu.
Jadi mulai dari memilih kayu yang mana mestinya kayu untuk dijadikan lunas.
Yang mana tidak, itu Panrita harus tahu.
jenis kayu apa yang harus diketahui
jenis kayu apa yang harus diketahui
Yang harus dibuat perahu itu Panrita harus tahu.
Sampai perlakuan-perlakuan perahu di air, itu Panrita harus tahu.
Di Tanah Lemo hanya tersisa beberapa pandita Lopi.
Salah satunya Muhammad Jafar.
Keahlian membuat pinisi sudah mengalir dalam darahnya sejak ia masih berusia belia.
Awalnya, Pandita Lopi yang pernah melayarkan pinisi hingga ke Madagaskar ini.
Hanya terbiasa ikut berlayar.
Kala ayahnya bekerja di Bank Tilang.
Sudah tak terhitung perahu layar dan pinisi yang berhasil dibuatnya.
Ia hafal betul tiap jengkal bagian pinisi.
Ini dulu ini, aturan dulu tiga lunasnya.
Mau panjang itu PLN cuma satu saja.
Tapi dulu harus tega.
Pinisi bagi Muhammad Jafar adalah sebuah mahakarya.
Berbagai penghargaan negara.
Dia terima atas tekadnya mempertahankan keberadaan perahu mahakarya masyarakat Bugis.
Tugasnya sebagai panrita jualah untuk mengatur tukang yang bekerja di Bantilang.
Setiap tukang yang sudah mendapat bagian pekerjaannya oleh Panrita Lopi.
Tak diperkenankan mengerjakan bagian lain.
Merupakan metamorfosis dari perahu palari.
Yang biasa digunakan oleh masyarakat Bugis untuk menangkap ikan.
Jadi itu kalau kita berbicara tentang pinisi.
Dari singkat saja.
Dari perahu pelari itu dijadikan pinisi.
Artinya kalau dia perahu palari itu belum mencakup sampai ke Pulau Jawa.
Akhirnya dicipta tahun 30-an bahwa.
Pinisi itu akan dicipta dan dibesarkan.
Supaya perahu pinisi ini bisa sampai ke Jawa.
Untuk berlayar mengangkut barang dulu.
Ada tiga bagian penting dalam sebuah perahu pinisi.
Lunas atau tulang perahu.
Dan layar perahu.
Kayu biti dipilih untuk lunas atau tulang perahu.
Kekuatannya yang tak mudah lapuk meski terendam air garam.
Sudah teruji sejak pertama kali suku Bugis membuat perahu.
Cuaca dan hari baik untuk menebang pohon biti sebagai bahan baku perahu.
Turut mempengaruhi lamanya pembuatan pinisi.
Dahulu, layar diandalkan untuk menangkap angin agar perahu dapat bergerak.
Layar perahu pinisi adalah ciri khas yang membuat perahu ini dikenal mancanegara.
Pinisi menggunakan jenis layar sekunar dengan dua tiang yang dilengkapi tujuh layar. Dan pertama.
Tiga layar berada di ujung depan.
Dua layar di tiang utama.
Dan dua layar di tiang belakang.
Sebuah harapan tersimpan dalam tujuh layar.
Maknanya, pelaut Indonesia mampu mengarungi tujuh samudera.

Kini mesin berbahan bakar solar menggantikan peran layar pinisi.
Butuh waktu setidaknya satu tahun untuk menyelesaikan pembuatan satu perahu pinisi.
Bagi masyarakat Bugis, pinisi bukan sekedar perahu.
Ada makna dan ajaran tentang kehidupan yang tersimpan dalam setiap helai papan kayu dan batang biti.
Yang akan tetap tersimpan kekal di tanah para ahli pembuat pinisi.
Seperti halnya tekad Muhammad Jafar.
Untuk terus menggenggam erat tradisi di usia senjanya.

Embun pagi baru saja membasahi padi.
Namun suku Kajang di Desa Tanah Toa, Kabupaten Bulukumba, Sulawesi Selatan.
Telah memulai aktivitas menuju ladang.
Mereka berjalan di pematang dan setapak gang tanpa alas kaki.
Setiap ajaran dan peribahasa suku Kajang tidak ada yang tertulis.
Termasuk berjalan dengan kaki terbuka yang menjadi aturan tak tertulis sejak lampau.
Bagi orang Kajang, bumi adalah ibu pertiwi yang memberikan setiap butir padi.
Setiap bonggol jagung dan kekarnya batang pohon biti untuk tiang rumah.
Kesederhanaan hidup bagi suku Kajang adalah menjalani hari tanpa berlebihan.
Jadi orang Kajang itu berprinsip bahwa kita hidup kamase-masea, hidup kamase-masea.
Jadi arti daripada hidup Kamase-Masea itu artinya kita tidak boleh berlebih-lebihan.
Dan kita tidak boleh melihat ke atas, akan tetapi melihat ke bawah.
Akhirnya prinsip ini bisa membuat kita rendah hati dan tidak membuat kita sombong.
Dan tidak membuat kita terpisah dari orang lain.
Prinsip inilah yang merupakan sebuah rem kehidupan untuk orang Kajang.
Orang Bugis Makassar masyur sebagai pelaut ulung.
Jauh sebelum dikenal hidup meniti buih di samudera nan luas.
Mayoritas dari mereka adalah petani dan pekebun.
Mereka hidup berkelimpahan pangan di tengah musim hujan yang tiada henti sepanjang tahun.
Di bawah pimpinan Amatoa.
Suku Kajang mampu menahan nafsu duniawi.
Yang merusak ajaran leluhur.
Menurut Pappasang Kajang,
Kesederhanaan hidup di dunia adalah cara untuk mendapat hidup mulia di akhirat nanti.
Agungnya arti ketentraman hidup suku Kajang.
Tercermin dari keseragaman bentuk rumah yang menghadap ke barat.
Keseragaman ini dibuat untuk menghindari jurang pemisah.
Antara si kaya dan si miskin.
Meski terbagi menjadi suku Kajang dalam dan luar.
Namun pakaian serba hitam tetap menjadi identitas utama yang terpatri dalam sanubari.
Hitam ini, mereka beranggapan bahwa hitam itu adalah warna yang tua.
Kemudian hitam ini merupakan suatu warna yang abadi.
Artinya, sekalipun terang, hitam ini tetap hitam.
Dan sekalipun gelap, kita ini tetap gelap.
Nah, ini juga salah satu bukti bahwa Kajang itu.
Dia tidak akan berubah sampai kapan pun.
Seperti suku pedalaman lainnya.
Kajang pun memiliki ikat kepala khas yang dinamakan pasapu.
Ikat kepala atau pasapu bagi orang Kajang.
Adalah penanda betapa tulusnya niat mereka menjaga perilaku dan sikap.
Karena Passapu bukan sekadar ikat kepala sebagai identitas masyarakat.
Yang masih bertetangga dengan tanah ahli perahu pinisi ini.
Keselarasan hidup dengan alam tercermin dengan lestarinya hutan di dalam tanah toa.
Karena tak hanya menyediakan bahan makanan.
Pohon biti sebagai bahan lunas perahu pinisi.
Juga tersedia di tengah rindangnya hutan Kajang.
Warisan leluhur tentang ajaran hidup suku Kajang.
Tak hanya tertuang dalam papasan.
Namun juga melalui musik basing.
Basing adalah seruling khas Kajang.
Yang terbuat dari bambu yang dilengkapi tanduk kerbau dan kulit lontara.
Injo bahasanya.
Nere' basi. Anu.
Turun-temurun.
Ri buhiku riolo.
itu dianggap sebagai basing
Tarrusu. Na punna.
Rie tumate ya.
Anu dipakai.
Injo basinga. Jari.
Carana nihaju nu battu.
Alunan menghanyutkan basing.
Adalah pesan kepada yang berduka.
Untuk sabar menerima kehilangan.
Seperti halnya sepenggal petuah toa.
Bahwa setiap insan yang hidup pasti akan mati.
Petuah bahasa Konjo dalam bentuk nyanyian.
Melengkapi nada khas basing. Ia anjo nalangngere' sa'ra, nalangngere' injo tu ri bokona injo tu matea sebagai pappainga'. Nipainga' injo nakkelong. Battuanna injo nakua toanni manjangki ri linoa, nulamate to'jaki inni.
Seperti halnya masyarakat Bugis pesisir.
Yang menjaga nilai hidup dari sebuah perahu pinisi.
Ajaran dalam Papasang Kajang.
Akan terus dijaga masyarakat adat Tanah Toa.
Dalam kesederhanaan hidup.